Langkah-langkah yang dilakukan pemerintah, pertama untuk THR tadi.
Dalam rangkaian penjelasan kondisi stabilitas sistem keuangan. PP-nya sudah dikeluarkan oleh Bapak Presiden atau sudah
Menteri Keuangan sekaligus Ketua KSSK Sri Mulyani mengatakan,
Tunjangan hari raya untuk ASN, TNI, Polri, dan pensiunan.
Cair paling lambat pada Jumat 15 Mei 2022.
Peraturan pemerintah tentang tunjangan hari raya itu.
Sudah ditandatangani oleh Presiden.
Dan peraturan Menteri Keuangan juga sudah keluar.
Sri Mulyani menjelaskan pihaknya saat ini sedang mempersiapkan.
Satuan Kerja untuk melakukan pembayaran THR.
Dan diharapkan dapat dilakukan secara serentak.
Adapun untuk jumlah pembayaran THR, Sri Mulyani membeberkan.
THR dari ASN pemerintah pusat, TNI, Polri sekitar sebesar 6,8 triliun rupiah.
THR untuk pensiunan sekitar 8,7 triliun rupiah.
Dan untuk ASN daerah sekitar 13,9 triliun rupiah.
Untuk THR tadi PP-nya sudah dikeluarkan oleh Bapak Presiden.
Atau sudah ditandatangan dan PMK juga sudah keluar.
Kami sekarang sedang melakukan persiapan dengan seluruh satker.
Untuk eksekusi pembayaran THR ini.
Kita harapkan akan bisa dilakukan serentak paling lambat.
Adalah pada hari Jumat ini.
Yaitu tanggal 15 ya kalau nggak salah, Jumat ini.
Sri Mulyani menjelaskan THR ini diberikan hanya untuk pelaksanaan.
Aparatur Sipil Negara dan seluruh TNI Polri.
Hakim dan Hakim Agung yang setara dengan jabatan di bawah eselon 2.
Tim Liputan, CNN Indonesia.